Gue lega liat lo lebih tenang.
Ya, makasih ya.
Tapi sebenarnya gue masih.
Kepikiran banget sama kondisinya pangeran.
Itu kenapa gue pengen ketemu dia lagi sekarang.
Udah, lo yang sabar ya, Put.
Kita nunggu Gio datang dulu.
Yang nyuruh lo buat nganterin gue ke rumah sakit.
Gue udah feeling aja kalau lo bakal ke rumah sakit.
Gue kan tahu.
Lagian lo pasti khawatir banget kan sama pangeran.
Lo juga gak mungkin tinggal diem aja di rumah.
Lebih tahu tentang gue dibandingkan diri gue sendiri, Ki.
Gue juga udah nyiapin tim khusus.
Biar lo bisa ketemu sama pangeran.
Nanti lo juga bakal tahu.
Gue akan berusaha sekuat tenaga buat.
Buat menuntun lo menuju kebahagiaan.
Walaupun gue harus ngorbanin perasaan gue sendiri.
Karena senyum bahagia lo.
Adalah kemenangan buat gue.
Gue beruntung banget bisa kenal sama lo, Ki.
Di bagian rusuknya pangeran, Pak.
Dan juga pendarahan organ internal.
Namun pendarahan yang sangat mengkhawatirkan itu.
Di bagian kepalanya pangeran, Pak.
Akibat benturan yang cukup keras.
Makanya hingga saat sekarang Pangeran masih belum sadar, Pak.

Khawatirkan itu di bagian.
Pangeran, Pak.
Cukup keras. Makanya.
Sekarang pangeran masih.
Belum sadar, Pak.
Untuk hal itu saya harus observasi terlebih dahulu baru bisa menyimpulkan.
Ya, kita berdoa saja, Pak, supaya beberapa jam ke depan pangeran bisa sadar.
Kenapa semua ini harus terjadi sama kamu, Pangeran?
Selama ini memang Papa cukup keras sama kamu.
Tapi Papa juga gak bisa lihat kamu dalam kondisi seperti ini.
Pacar, kok rambut lu kayak gitu sih?
Cocok kan? Warnanya pink sesuai dengan hati aku sekarang.
Ya walaupun warnanya begini udah kayak ayam yang ada di pasar-pasar tuh yang dicat.
Tapi suka kan?
Ya, cocok sih buat lo. Lo kan orangnya nyentrik.
Aduh, by the way, Rizky nyuruh gue buat buru-buru ke rumah sakit.
Gue sampai belum makan.
Tenang, gue ada sesuatu buat lo.
Nih, gue bawain sandwich buat lo karena gue yakin.
Lu tuh belum sempet kan buat sarapan tadi pagi.
Tumben pacar so sweet banget. Sampai bela-belain bikinin bekal buat gue.
Udah buru tuh buka.
Terus makan sampai habis biar.
Biar lo kuat lah pacar. Lagian juga kalau lo gendut ya kenapa emang gak ada masalah.
Gue kan terima lu apa adanya.
Udah buruan makan.
Cit, kok lo ketawa sih?
Pacar, ini lo yang bikin ya?
Ya iyalah, itu gua sengaja bikin bangun pagi-pagi buat apa? Buat lu.
Perjuangan gue gede banget kan. Makanya lu habisin tuh, lu makan.
Biar yang bikin juga nggak sakit hati, nggak patah hati.
Makasih ya udah jadi pacar yang so sweet banget buat gue.
Kita cari taksi ya.
Ji, kayaknya mending gue gak ikut aja kali ya.
Loh, kenapa sih, Din?
Lu bilang tadi lu pengen ikut. Terus sekarang lu berubah pikiran, lu bilang lu gak mau ikut.
Ya, emangnya teman-teman lo gak bakal keganggu gitu sama gue? Gue gak enak aja harus nimbrung terus.
Kalau lu nggak nimbrung itu justru terasa aneh.
Lu sadar gak sih? Lu tuh pacar gua. Kita pacaran, Din.
Dan ya emang seharusnya kita bareng-bareng. Iya kan?
Gua dan temen-temen gue gak peduli apa pun latar belakang lu, siapa pun lu, Din.
Kan gue udah sering bilang gini.
Jadi please lo gak usah mikir yang aneh-aneh lagi. Oke?
Selama lu jadi pacar gue gak akan biarin siapa pun menghina lu, Din.
Put, Kak, gue lega liat lo lebih tenang.
Ya makasih ya. Tapi sebenarnya gue masih kepikiran banget sama kondisinya pangeran.
Itu kenapa gue pengen ketemu dia lagi sekarang.
Udah, lo yang sabar ya, Put.
Kita nunggu Gio datang dulu. Kalau Gio mah bentar lagi juga nyampe.
Sebenarnya kalian punya rencana apa sih?
Ini tuh tim khusus yang gue bilang tadi.
Kita semua pengen lo ketemu sama pangeran tanpa perlu bermasalah sama Om Alex.
Gue setuju banget sama Rizky.
Dan gue juga tahu, Put, segimana perasaan lo sama pangeran tuh.
Dan gue juga yakin kalau pangeran ada di samping lo, itu bisa ngebantu.
Agar pangeran juga cepat pulih.
Karena kepikiran Putri terus.
Aku jadi gak tenang berangkat kerja.
Mudah-mudahan si Putri baik-baik aja ya di rumah sakit saat jengukin pangeran.
Pak Regar, maaf, kenapa harus teriak sih, Pak?
Soalnya dari tadi ibu diam aja.
Ada apa sih, Bu?
Pak Regar pasti belum tahu kabar tentang pangeran.
Maaf ya, Pak Regar.
Kalau mungkin Putri belum ngasih kabar.

Bukan tentang Bu Nawang mau nikah kan?
Bukan, Pak Regar.
Ini tuh tentang.
Tentang pangeran, Pak.
Kenapa Pangeran? Dia bikin masalah lagi, Bu?
Sampai jumpa.